Musibah kebakaran melanda sekolah SMP Negeri 21 Surabaya di kawasan Jambangan Senin siang.
Akibat kebakaran ini, dua ruang laboratorium komputer ludes terbakar.
Kebakaran juga sempat membuat siswa panik.
Kebakaran ini terjadi di Sekolah Menengah Pertama Negeri 21 Kecamatan Jambangan, Surabaya, Senin siang.
Kobaran api disertai kepulan asap yang membumbung tinggi.
Dalam sekejap menghanguskan dua ruangan sekolah berisi perangkat praktik komputer di lantai dua.
Api yang terus merembet sempat membuat siswa dan guru panik.
Hingga mengevakuasi ratusan bangku dan meja belajar di ruang kelas agar tidak ikut terbakar.
Api pertama kali muncul dari sebuah gudang di sebelahnya.
Karena kobaran yang cukup besar membuatnya cepat merembet.
Hingga meludeskan ruang praktik komputer para siswa yang berisi 80 komputer sekaligus.
Jadi awalnya guru bahasa Indonesia kami.
Diketahui dari anak-anak itu di gudang aula itu ada api.
Kemudian segera kami mengajak beberapa teman untuk membawa tabung pengaman pemadam ya, yang 5 kiloan itu.
Tapi tidak nutut.
Akibat peristiwa ini, siswa yang tengah menjalani kegiatan belajar dievakuasi dan dipulangkan lebih awal.
Kebakaran akhirnya berhasil dipadamkan 1 jam kemudian.
Setelah pemadam kebakaran kota Surabaya mengerahkan 10 unit mobil.
Pemadam kebakaran ke lokasi.
Hingga saat ini petugas belum bisa memberi keterangan tentang penyebab kebakaran.
Wahyu Pratama, Surabaya.